Gara-gara dituduh nyulik Reina kan?
Kasian renanya juga.
Kan tadi nggak mau berangkat kamu.
Kamu yang suruh saya putar balik kan?
Kalau nyesel sekarang juga kita ke panti.
Malah aku bangga sama kamu.
Aku percaya, Mas.
Tuhan pasti lihat apa yang udah kita lakuin hari ini.
Tuhan itu gak akan tidur, Mas.
Dan aku yakin.
Rena pasti akan balik sama kita.
Karena aku tahu, Mas.
Tuhan itu pasti punya cara.
Di luar dari akal manusia.
Mau sampai kapan begini?
Kamu selalu memberikan aku kenyamanan, Mas.
Mungkin Tuhan juga menciptakan kamu.
Untuk aku supaya aku selalu mendapatkan kenyamanan, Mas.
Saya nggak jadi ikutin saran kamu.
Saya udah balikin Rena lagi ke panti.
Tapi Anda sadar kan?
Kalau seandainya mereka berhasil mengadopsi Rena.
Saya akan terus berusaha.
Tapi bukan begini caranya.
Kalau memang itu keputusan Anda.
Tapi Anda harus tahu.
Saya sangat gak tega kalau sampai ngeliat Rena itu menangis.
Saya rela ngelakuin apa aja buat Rena.
Walaupun itu saya tidak suka, tapi.
Om sangat berharap.
Mereka nggak jadi bawa Rena untuk terbang.
Malah Rena udah dikembalikan ke panti.
Ya, mungkin itu lebih baik kayak gitu gak sih, sayang?
Daripada Mbak Andin sama Aldebaran ditangkap polisi.
Gara-gara dituduh nyulik Reina kan?
Al sama Andin ditangkap polisi ya.
Kasian renanya juga.
Udahlah sayang.
Apa yang mereka lakukan itu udah bener.
Kok. Syukurlah kalau Al.
Jadi bawa Reina. Mungkin.
Papa berhasil bujuk Mbak Andin tadi. Lega.
Kesempatan Reina diadopsi sama Bu Cantika. Oh iya sayang.
Mau tanda tangan.
Kontrak.
Mereka minta aku jadi brand ambasadornya loh.
Udah tenang aja, bosnya cewek kok.
Ya Allah, semoga Andin berhasil membujuk Al untuk tidak melarikan Rena.
Jangan sampai mereka berdua mengambil langkah yang salah.
Pa, aku sama Mas Al sudah antar Rena kembali ke panti.
Ma, alhamdulillah Andin sama Al sudah mengembalikan Rena.
Papa udah tenang sekarang.
Terus kamu belum tidur, ini udah malam.
Udah yuk tidur yuk. Ya, aku.
Aku tidur sekarang, aku udah dapat kabar yang menenangkan.
Sekarang aku bisa tidur.
Besok aku mau ke rumah Andin ah.
Aku mau mengajak Andin.
Ziarah ke makam Nindi.
rupanya kalau sampai nanti squid
aku mau dateng awal